Kaledonia Baru masih berada dalam keadaan darurat menyusul kerusuhan mematikan yang dipicu setelah rancangan undang-undang tersebut diajukan ke Parlemen Perancis.
Kita punya peran untuk kalau memang harus dites, lakukan tes.
Terima kasih dialognya untuk siang ini Prof Chandra dan Pak Soni.
Mantap Brata Daerah di 34 Polda dengan pembagian 1 triliun 500 miliar untuk tahun 2020.
Di protein yang namanya A222V.
Pemerintah Albanese membela langkah-langkah bantuan biaya hidup meskipun anggaran federal hanya memberikan sedikit peningkatan dalam jajak pendapat.
With Donald Trump, you have one bout of chaos after another. This court.
Rally terkait dengan kekerasan terhadap perempuan.
Apakah kemudian ini akan jadi salah satu pertimbangan untuk mengantisipasi hal hal yang berkaitan dengan kasus varian baru ini?
Telah menandatangani perjanjian untuk memproduksi kapal selam.
Beralih ke informasi korporasi dan bursa, PT Goto Gojek Tokopedia Tbk.
Dari hati. Sebelumnya ia merupakan Direktur Kimberley Land Council dan Central Land Council.
sambil mengenang masa jabatannya pada tahun dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh dua
Rendahnya angka pengangguran merupakan indikasi.
Melainkan daging bakso berukuran jumbo dengan berat hingga 20 kg dan diameter mencapai 25 cm.
Ia menekankan OJK bersama KSSK harus bersinergi untuk menjaga stabilitas sistem keuangan negara.
Buletin Ilmuwan Atom mengatakan tren terus mengarah ke arah bencana global ketika mereka bertemu untuk membahas.
Ia saat ini menjadi tahanan kota, alias tidak diperbolehkan berpergian keluar kota maupun ke luar negeri.
Kemenangan melawan juara Australia terbuka.
Cannot accept with the stroke of a pen being deprived of what is essential to us, that is to say, our freedom and democracy, and above all, our ability to elect our leaders.
Andrew akan dikenang sebagai raksasa politik di Victoria.
We currently have a team of spacecraft engineers, scientists, and curators.
Di mana organizer menggambarkannya sebagai aksi protes terpanjang di dunia.
Kemungkinan kasus berbagai varian baru.
I disclosed that I was gay during that process.
Lebih tinggi dari tahun ke tahun.
Mas, kalau street dance.
Chaos. So our fight is
Menggoyang-goyangkan badan sekarang.
Para ilmuwan telah memulai persiapan untuk mengolah isi kapsul ruang angkasa berisi sampel tanah yang dikumpulkan dari permukaan asteroid.
Bagian dari kru konstruksi yang mengisi lubang di jembatan.
Sore ini saya ingin ke Prof Chandra dulu. Prof, kita ingin mengetahui biar tidak salah memahami apa yang
Di pedalaman New South Wales.
Dimaksud dengan varian Delta AY 4.
Sama-sama ada lebih dari satu orang.
Angin berkecepatan hingga 120 km per jam itu diperkirakan akan terjadi di Kepulauan Whitsunday dan wilayah pesisir antara Townsville dan St. Lawrence.
Dari gurihnya kuah gulai di Bandung, kita beralih ke segarnya kuah bakso di Demak, Jawa Tengah.
Sementara harganya dibanderol mencapai 2 juta rupiah. Tim Liputan CNN Indonesia.
Kita ke informasi penutup dari dunia showbiz.
Pembalap Australia itu menyatakan kekecewaannya atas hasil tersebut.
Itu kita harus tingkatkan ini.
Dan selama 2 dekade terakhir.
Lionel Bucket tinggal di Berambing, Mount Thomas.
Sehat untuk menghadiri sidang terakhir untuk menentang ekstradisi Amerika Serikat.
Peter Dutton mengatakan bahwa seruan yang dibuat oleh.
Yang terjadi di masa lalu dan ketidakadilan yang dialami warga Aborigin di Victoria.
Tentang perempuan sama sekali tidak dapat diterima dan harus disuarakan kapan pun hal itu terjadi.
Mereka mengundurkan diri dengan alasan gaji dan lokasi penempatan.
Received the reason our authority didn't get. But of course, we read the media, and it was shocking for us to get the decision through the media. Selama 2 dekade terakhir,
Perdana Menteri Anthony Albanese telah mengumumkan terminal ekspor hidrogen skala besar pertama Australia akan didirikan di Australia Selatan.
Sehingga memang kita sekarang mendorong dan memang mewajibkan tes PCR dilakukan di entry point.

Yang menyebutkan 236 tahun tanpa penyelesaian.
Mendesak masyarakat multikultural Australia.
Day, what we're going to see is the Australian people say to Anthony Albanese, "You've messed this up."
Keselamatan dan pelayanan prima kepada wisatawan.
Ketika momen libur Lebaran tahun 2024 akan mencapai Rp276,11 triliun.
Podcast, Google Podcast, Spotify, atau di mana pun Anda mendapatkan podcast Anda.
Dan dari AFL, Carlton siap hadapi North Melbourne pada hari Jumat Agung nanti.
Sebagai kantor de facto menyusul keputusan pemerintah untuk menutup operasi lokal stasiun TV milik Qatar tersebut.
Di Canberra, ratusan orang termasuk para politisi dan para penerima penghargaan Australian of the Years.
Survei online terhadap 1.239 pemilih antara tanggal 18 sampai 22 September menemukan hanya 36% yang berminat memilih ya pada tanggal 14 Oktober.
Sebagai contoh yang sekarang diperbolehkan hanya di Jakarta.
Seluruh kewajiban Istaka Karya kepada pihak ketiga termasuk gaji dan pesangon eks karyawan.
Sehingga makanan terapeutik dapat diberikan kepada anak-anak.
Untuk melakukan pekerjaan termasuk melakukan pembakaran.
Melbourne Utara. Carlton memperoleh kemenangan.